Dicariin polisi, dikejar-kejar polisi, hidup gue gak tenang banget.
Di sini gue jadi babu.
Dapat duit kagak, jadi babu.
Kalau tau Surti gue diketawain habis-habisan nih sama si Surti.
Kalau gue bertahan di sini.
Terus menerus gue diem, gue nurut jadi babu di sini.
Tante kan orangnya lembut gitu ya.
Kata papinya Reva terus mandiri.
Abis itu katanya multi talented.
Jadi kayak papanya Reva gitu deh.
Bikinin kue dong, kue keju gitu, Tante.
Kalau dibikinin tante kue keju kayaknya enak deh.
Boleh sih, tapi bahan bahannya habisin.
Kayaknya kamu harus beli ke supermarket dulu sih.
Oh yaudah gak apa-apa, Tante.
Cindy langsung berangkat ke supermarket sekarang.
Boleh kalau gitu. Kamu nih yang beli.
Oke, catetin dulu Tante ya.
Ikan asin sama cabai hijau, cabai merah.
Terakhir kali gue makan ikan asin.
Itu pada saat gue TK.
TK apa SD gue lupa tuh.
Jadi cuma makan ikan asin, nasi, garam, sama minyak.
Gue harus mengulang masa lalu gue dong.
Sedangkan gue tuh gak mau mundur.
Gue tuh orangnya mau maju.
Jadi karena gue orangnya pengen maju.
Ini gue tinggal aja di sini nih.
Gak bisa gue makan ini, takutnya gak ketelen.
Takutnya gue keinget masa lalu gue.
Yang ada gue makin terpuruk.
Gue mau maju ke depan.
Dan gue harus keluar dari rumah ini.
Gue udah gak betah.
Gue udah gak kuat.
Gue udah gak kuat.
Gak ada kamera ya?
Gue udah gak kuat.
ya udah geles ini
tapi menurut gue
jadi ke match
kita udah sama ga keten
Kamu teh mau ke mana?
Ini Bu mau jemur pakaian yang di koper ini, soalnya takutnya bau basah gitu, mau dijemur di depan.
Ih, dia ngorok ternyata gitu.
Wah, dasar ya.
Di rumah di Jakarta ketemu aki-aki.
Di sini ketemu nenek-nenek.
Rempong drama banget hidupnya.
Akhirnya gue lolos juga. Gue bisa menghirup udara segar.
Mana teh dari mana?
Enggak punya niat kabur, Ibu.
Tadi saya ke depan itu buang sampah sekalian jemur pakaian saya.
Kalau di dalam terus jadinya bau.
Jadi dijemur di depan sama.

Masa saya buang sampah di kamar ibu kan gak mungkin.
Jadi saya buang ke depan.
Awas ya kalau kamu sampai kabur.
Kamu teh tahu nggak?
Saya udah bayar kamu 1 juta.
Makanya kamu teh nggak boleh kabur dari sini.
Tuh polisi di luar pasti nyariin gue.
Kenapa sih nasib gue gini banget?
Dicariin polisi, dikejar-kejar polisi.
Hidup gue gak tenang banget.
Di sini gue jadi babu.
Dapat duit kagak, jadi babu.
Kalau tau Surti gue diketawain habis-habisan nih sama si Surti.
Kalau gue bertahan di sini terus menerus.
terus menerima duit kagak
Gue nurut jadi babu di sini.
Hidupku gak tenang.
Bukan gue banget.
Terus perut gue udah nyanyi-nyanyi.
Gue belum mandi, belum makan makan.
Jahat banget ya nih nenek-nenek.
Kayaknya ini nenek-nenek ya cocoknya sama aki-aki tuh.
Dikawinin aja tuh berdua, dinikahin aja tuh berdua.
Oke, Adriana.
Lo gak bisa lo berdiri di sini terus, lo ngumpet di sini terus.
Lo harus bisa keluar dari tempat ini.

pray lagi tempat ini
jangan jika eva enggak di rumah
Bagus nih.
Kalau dia di kamar mandi, gue lebih mudah untuk kabur.
Tadi ada polisi di depan.
jangan hubungi siapa siapa
Aduh, capek gue.
Udah gak bisa dia nyempil-nyempil kayak begini.
Ini benar-benar baru bisa menghirup udara segar.
Kok papa tenang aja?
Pikir dong, Pak, kita tuh harus gimana?